Rizik Sihab kembali mangkir dari panggilan Polda Metro Jaya.
Terkait kasus penyebaran konten pornografi yang menjerat dirinya dan Firza Husein.
Ini merupakan kali ketiga pimpinan FPI itu mangkir dari panggilan polisi.
Namun sebenarnya ini bukan kali pertama Rizik mangkir dari sejumlah kasus yang membelit dirinya.
Sosok Rizik Syihab mendapat sorotan ketika beredar screenshot perbincangan melalui WhatsApp.
Yang diduga dilakukan oleh dirinya dengan seorang perempuan bernama Firza Hussein.
Rizik dilaporkan Aliansi Mahasiswa Anti Pornografi ke Polda Metro Jaya pada 30 Januari 2017.
Rizik diduga melanggar Undang-Undang 44 tahun 2008 tentang pornografi.
Serta Undang-Undang Nomor 11 Tahun 2008 Undang-Undang ITE. 25.
April 2017, surat pemanggilan pertama Rizik.
Resmi dikeluarkan.
Disusul surat pemanggilan kedua pada 8 Mei lalu.
Hingga keluarnya surat pemanggilan yang ketiga, Rizik tak kunjung muncul di Polda Metro Jaya.
Rizik dikabarkan tengah melakukan ibadah umroh di Arab Saudi.
Kemudian 15 Mei lalu, Rizik terpantau berada di negara tetangga Malaysia.
Sebelum akhirnya memutuskan kembali ke Arab Saudi.
Rizik mengaku kasus yang membelit dirinya merupakan bentuk kriminalisasi.
Atas dasar itu, Rizik meminta bantuan Komnas HAM.
Dan meminta dilakukan pertemuan.
Di Arab Saudi.
Kuasa hukum Rizik, Kapitra Ampera, membantah jika Rizik Syihab melarikan diri dari pemeriksaan polisi.
Dia beginilah begitu.
Kalau dia hari ini umpamanya, kalau hari ini dia tidak datang ya.
Pasti ada alasan.
Karena pengalaman selama ini dia sangat kooperatif, sangat taat pada hukum dan datang gitu ya.
Karena Rizik mangkir, Polda Metro Jaya sendiri berencana melakukan penjemputan paksa.
Ini bukan pertama kali Rizik mangkir dari panggilan pemeriksaan.
Pada kasus dugaan penodaan lambang negara yang dilaporkan Putri Proklamator Sukmawati Soekarno Putri,
Rizik juga mangkir pada panggilan pertama dan kedua.
Rizik akhirnya hadir di Polda Jawa Barat pada panggilan ketiga.
Selain kasus dugaan penyebaran konten pornografi dan penodaan lambang negara.
Sejak akhir 2016 hingga pertengahan 2017.
Setidaknya Rizik Syihab telah dilaporkan atas 7 perkara pidana.
Suci Bancin, CNN Indonesia.
Dari beberapa kasus yang membelit Rizik Sihab.
Kasus chat atau percakapan elektronik mesum mungkin yang paling menyita perhatian publik.
Tiga kali mangkir dari pemanggilan ketiga.
Akankah Rizik menjalani proses hukum yang membelitnya tersebut?
Kita akan mendiskusikan kasus Rizik Sihab malam hari ini.
Dengan Maneger Nasution yang merupakan komisioner dari Subkomisi Mediasi Komnas HAM.
Selamat malam, Pak Manager.
Terima kasih sudah hadir.
Kami masih menunggu kehadiran dua narasumber.
Lain yang tadi sudah mengkonfirmasi untuk hadir di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Kapitra Ampera yang merupakan pengacara dari Rizik Sihab.
Dan juga Kombes Pol Argo Yuwono yang merupakan Kabid Humas Polda Metro Jaya yang tersambung dari luar studio.
Kita masih menunggu kehadiran keduanya.
Tapi kita mulai saja dari Pak Maneger.
Sebelumnya kita akan lihat beberapa pernyataan begitu Pak ya dari konferensi pers.
Yang disampaikan oleh tim kuasa hukum dari Rizik Sihab yang digelar siang tadi.
Ini yang disampaikan oleh Kapitra Ampera bahwa Habib Rizik tidak akan datang karena ini adalah bentuk protes.
Karena peristiwa hukumnya tidak ada.
Peristiwa hukumnya tidak ada, kita garis bawahi menurut Kapitra Ampera.
Kalaupun itu ada tidak ada hubungannya dengan Habib Rizik, orang yang mendistribusikan dan memproduksinya.
Itulah yang harus diperiksa.
Selain itu Kapitra juga menyatakan sebenarnya hari Sabtu kemarin Habib Rizik sudah bersiap kembali ke Indonesia.
Tetapi dengan pertimbangan yang beliau rasakan bahwa ada ketidakadilan.
Bahwa ini bukanlah penegakan hukum, ini pembunuhan karakter.
Maka beliau memutuskan untuk tidak kembali ke Indonesia.
Ini adalah dua pernyataan yang disampaikan oleh Kapitra Ampera yang merupakan tim advokasi GNPF MUI.
Yang juga menjadi tim kuasa hukum gitu ya.
Ada tanggapan dari Pak Maneger bahwa sebelumnya juga tim pengacara dari Rizik Sihab ini kan sempat meminta Komnas HAM.
Untuk datang ke Rizik begitu ya.
Untuk meminta keterangan bahwa ini adalah ketidakadilan, ini sebuah pelanggaran HAM kalau versi dari Rizik Sihab.
Bagaimana Komnas HAM menilai?
Mas Indra, jadi tim kuasa hukum termasuk juga alumni Presidium alumni 212.
Itu melaporkan ke Komnas HAM.
Apa yang dilaporkan tepatnya, Pak?
Ada sekitar 17 nama.
Para ulama, ada habaib, kemudian ada tokoh pergerakan, termasuk juga beberapa aktivis mahasiswa.
Yang oleh teman teman kepolisian itu dituduhkan dengan makar.
Nah, tuduhan makar ini sudah berlangsung.
Kita mungkin kenal dulu ada tokoh seperti Rahmawati, ada Sri Bintang dan kawan-kawan.
Termasuk juga empat mahasiswa terakhir itu.
Nah, karena berdasarkan pengaduan itu maka kemudian Komnas HAM itu menugaskan kepada subkomisi pemantauan.
Untuk melakukan investigasi.
Nah, sub komisi pemantauan itu.
Membuat tim, membentuk tim yang komisionernya cukup banyak.
Ada 5 komisioner di situ dan dibantu oleh penyelidik kita.
Tugas utamanya sebetulnya melakukan investigasi terhadap apa yang oleh pengacaranya disebut sebagai dugaan makar.
Mereka menyampaikan ini lapor karena kasus makar, bukan kasus yang menimpa Rizik Sihab itu.
Tidak hanya itu, salah satu saja.
Karena Habib Rizik Sihab itu juga termasuk di samping beberapa kasus, termasuk dugaan makar.
Kita bisa fokus yang soal yang menimpa ini saja.
Yang sekarang sedang disorot kepolisian bahwa akan ada surat penjemputan paksa dan lain sebagainya.
Saya ingin misalnya tadi ada pengacara yang kemudian diberitakan minta Komnas untuk kemudian melakukan penyelidikan.
Ke luar negeri misalnya.
Sebetulnya dalam pelaksanaan tugas pemantauan di Komnas atau investigasi di Komnas itu sebetulnya bisa dilakukan di kantor.
Atau bisa di luar kantor.
Hanya memang secara teknis untuk ke luar negeri, Komnas tidak punya kemampuan sekarang ini.
Yang dimaksud kemampuan ini apa ini?
Secara teknis keuangan dan.
Karena Komnas itu sebetulnya dalam SOP-nya hanya boleh dibiayai oleh, kalau melakukan investigasi itu hanya boleh oleh APBN gitu.
Tidak boleh di luar itu. Nah.
Sementara keuangan Komnas sebetulnya tidak memungkinkan untuk melakukan investigasi ke luar negeri.
Jadi sudah menolak itu ya?
Jadi kita sebetulnya tidak.
Kalaupun misalnya ada cara lain.
Komnas bisa saja menggunakan teknologi.
Telekonferensi atau apa.
Itu sempat ditawarkan tidak, Pak?
Kita sudah bersurat.
Sudah bersurat kepada.
Kepada tim pengacaranya atau kepada Rizik Sihab langsung?
Tentu kepada melalui pengacara.
Tidak hanya kepada Habib sebetulnya sekali lagi.
Ada 17 nama yang sudah kita kirimin surat.
Jadi kita Komnas memperlakukan semua sama.
Tidak menganaktirikan atau mengutamakan atau memprioritaskan satu dua orang.
Tetapi semua kita beri kesempatan yang sama.
Termasuk Habib Rizik.
Walaupun misalnya tentu Komnas menyayangkan.
Kita sudah mengirim surat ke Kapolri.
Dan secara langsung kita sampaikan untuk kemudian.
Masih ada khotot misalnya yang di Makobrimob.
Kita mau minta keterangan tadi itu.
Saya sekitar dengan tim tiga komisioner.
Kita yang ke Kapolri itu tidak netes ke Makobrimob.
Akhirnya kita kemudian sekali lagi kita menyayangkan.
Internal kepolisian, walaupun suratnya sudah ada Kapolri.
Tidak sampai ke Makobrimob.
Maksudnya Komnas HAM tidak bisa masuk ke
Tidak bisa masuk.
Tapi pemberitahuannya sudah ke Kapolri?
Sudah ke Kapolri.
Apa respon Kapolri pemberitahuan dari pemberitahuan?
Jangan Kapolri merasa tidak menerima surat itu mungkin.
Oh, langsung ketemu.
Karena sebelum seminggu yang lalu.
Kita kebetulan ada bertemu dengan.
Artinya sudah bertemu, surat itu sudah disampaikan agar bisa bertemu Al-Khotot. dengan
Yang sekarang ini sedang ditahan di Makobrimob.
Nah, artinya setelah itu kamu.
Tapi tadi tidak bisa masuk.
Tidak bisa masuk. Kita
Apa yang disampaikan?
Karena pertama teman-teman di Makobrimob mengatakan bahwa belum ada surat resmi dari pimpinannya mereka.
Kemudian yang menugaskan juga.
Jadi penyidik mendampingi kita, kira-kira begitu.
Oke, kita kalau itu alasannya kemudian kami putuskan, oke kita jadwal ulang.
Setelah itu kami Rahmawati.
Jadi ketemu tadi.
Jadi semua yang tadi 17 orang itu sebetulnya sudah kita jadwalkan untuk ketemu.
Sebenarnya kita mau fokus ke soal ini, Pak.
Supaya tidak melebar ke beberapa kasus yang lain.
Tapi saya ke Pak Kapitra sekarang.
Yang merupakan pengacara dari Rizik Sihab melalui sambungan telepon.
saya ingin mengucapkan kepada pak kapitra
Selamat
Ini mungkin sambil menuju ke CNN, Pak ya?
Kita sudah menunggu kehadiran.
Ini saya harus berhenti dulu.
Ya, Pak Kapitra.
Jadi mungkin bisa dijelaskan Pak sebenarnya.
Bahwa tidak akan datang sampai paling tidak setelah Ramadan berakhir.
Pak Rizik Sihabnya kembali ke tanah air.
Sementara di sini kepolisian sudah menerbitkan surat penjemputan paksa, Pak.
Saya pikir istilah penjemputan paksa tidak dikenal dalam KUHP.
Yang adalah surat panggilan ketiga.
Lalu diterbitkan surat perintah membawa.
Jadi artinya apa?
Biasanya orang dikasih waktu 3 hari.
Untuk diambil berita acara setelah surat panggilan diterima.
Karena ini sudah panggilan ketiga.
Dia langsung hari ini diterbitkan surat panggilan hari ini.
Juga harus diperiksa, diambil keterangannya.
Kalau dia sebagai saksi, ya telah diberikan keterangan ya.
Itu anunya konstruksi hukumnya.
Nah, jadi kalau sudah diterbitkan surat panggilan ketiga lalu surat perintah membawa.
Itu kan kewenangan kepolisian.
Kepolisian punya kewenangan berdasarkan itu undang-undang.
Tetapi kan ada alasan-alasan kenapa Habib Rizik nggak datang.
Kewenangan itu tidak perlu dilakukan, dipergunakan.
Karena pertama, orang lagi beribadah.
Bagaimana orang memenuhi panggilan?
Jangan dihitung itu sudah panggilan kedua.
Karena panggilan pertama orang lagi beribadah.
Terus muncul lagi panggilan kedua.
Orang masih tetap lagi masih dalam proses peribadatan.
Jadi jangan dianggap itu mangkir.
Ya, ada alasan-alasan gitu lah.
Jadi alasan pembenar dan oleh undang-undang, oleh pasal 113 KUHAP.
Juga memberikan kewajiban kepada penyidik.
Kalau saksi yang dipanggil tidak bisa datang, penyidik yang mendatangi, yang mendatang pada saksi.
Nah, ini kan ada alasan.
Tapi alasan ini nggak mau diterima tuh terbit aja gitu.
Jadi nampak sekali ya pendekatan kekuasaan di sini.
Bukan pendekatan hukum. Itu.
Pak, tapi dalam itu sebenarnya hak hak dari penyidik sebenarnya kan Pak?
Atau penyelidik misalnya.
Dari kepolisian mengeluarkan surat panggilan pertama.
udah nggak dong
Undang-undangnya juga ngatur.
Karena ada alasan-alasan pembenar.
Ya sekarang umpamanya kalau Anda sakit.
Dirawat di rumah sakit.
Nggak datang sekali.
Nggak datang dua kali.
Karena kondisinya masih sakit sama begitu ya.
Kedua kepentingan yang saling bertentangan pada waktu yang sama.
Melaksanakan tugas negara sebagainya.
Kan ada masa pembenaran.
Lalu Anda beribadah.
Nggak bisa, orang juga ada ditangkap tadi diperiksa.
Jadi itu alasan-alasan yang oleh hukum.
Gitu. Dan itu boleh saja.
Nah, ini kan yang terus menerus di blow up.
Seolah-olah Habib mangkir, Habib menghindarkan diri.
Sementara dia jelas alasannya apa.
Yang bisa dipanggil seperti umpama alat Interpol segala macam.
Itu tersangka yang melarikan diri.
Tidak diketahui di mana beradanya.
Edi Tansil gitu loh.
Itu yang melarikan diri yang jemput paksa begitu ya?
Dalam proses ibadah begitu ya.
Tapi kan tadi adalah.
Surat panggilan itu muncul.
Dia dalam beribadah.
Tapi Pak Kapiter tadi Anda juga dalam konferensi pers.
Atau dalam pernyataan pers tadi Anda menyebut juga.
Habib Rizik Sihab tidak akan pulang untuk menghindari adanya kegaduhan di dalam negeri.
Karena ini kan di blow up nih.
Kan muncul banyak sekali reaksi reaksi di tengah umat.
Nah, terus muncul juga.
Informasi-informasi yang baru-baru ini.
Kalau Habib Rizieq datang akan dijadikan tersangka dan sebagainya sebagainya. Ya.
Nah, ini kan kita yang pasca persidangan aja kan baru tenang.
Nanti kalau dia datang lagi terjadi yang dikhawatirkan dia.
Apa yang dikhawatirkan apa?
Terjadi apa?
Khawatirkan status ini naikkan lalu ditahan.
Sementara dia sampai hari ini tidak pernah mengaku itu perbuatannya.
Dia tidak tahu menau dengan.
Masalah ini, lalu dikait-kaitkan dengan masalah ini gitu loh.
Bukankah itu diserahkan ke proses hukum saja, Pak, sebenarnya, Pak?
Apakah itu kan bukankah itu kemudian diserahkan proses hukum saja?
Kan itu ada ranahnya untuk kemudian menyampaikan pembelaan.
Sederhana.
Aja, Anda lihat sendiri orang sudah dihukum oleh pengadilan muncul reaksi kok.
Ini kan tipologi masyarakat kita kan seperti ini sekarang.
maksudnya bagaimana pak
maksudnya muncul reaksi
Pengadilan, maka muncul reaksi-reaksi yang begitu masif. Apalagi Habib Rizieq.
Kalau Habib Rizieq di ditangkap, apa nggak ada reaksi, Pak?
Enggak, Pak, yang dimaksud Pak Kapitra itu apa?
Di pengadilan ini siapa?
Maksudnya kasus yang mana ini?
Enggak, tadi Pak Kapitra kan menyebut ini setelah putusan pengadilan reaksi.
Maksudnya ini kita bicara Rizik Sihab atau kasus yang lain? Contoh. Ya. Anda.
Mekanisme hukum, ya kan?
Tidak perlu ada reaksi itu.
Contohnya kasus yang sudah diputus pengadilan.
Kasus orang lain bukan Habib nih, yang kemarin.
Muncul reaksi masif seluruh Indonesia.
Nah, kalau Habib kira-kira ditahan, muncul nggak reaksi yang lebih besar dari itu?
Kalau Anda meyakini itu salah, apakah memang harus meniru yang salah, Pak Kapitra?
Tuh, bukan saya yang meniru.
Untuk apa saya meniru yang salah?
Bahwa ada ketidakpercayaan pada hukum.
Kalau gitu akan menjadi presiden semua orang yang terkena kasus akan memakai cara yang sama.
Kemudian ketika mau ditegakkan hukumnya.
Siapa bilang mau pakai cara yang sama?
Justru di calling down kan.
Justru Habib Rizik berkata, saya ingin nahan diri.
Karena ini bulan puasa supaya tidak jadi hal-hal seperti itu.
Komnas HAM aja ketemu Khattab aja nggak bisa.
Ya, tadi sampaikan.
Itu apalah.
Ini praktek apa namanya?
Praktek penegakan hukum kita.
Itu pasti masih banyak kekurangan yang harus kita benahi.
Tetapi kita ini ingin.
Kan beberapa bulan ini.
Kan suasananya kan tensinya tinggi terus nih.
Ya, di masyarakat kita nih.
Nah, sekarang kita ademkan dulu.
Baru setelah tenang diberikan penjelasan-penjelasan ke masyarakat itu lebih gampang.
Oke, Pak Kapitra, kami nantikan Pak Kapitra ya hadir di sini.
Tapi tahan dulu, Pak.
Teleponnya, nanti kita akan segera kembali ke Pak Kapitra.
CNN Indonesia Prime News akan masih segera kembali dengan ulasan ini.
Tetaplah bersama kami.
Perbincangan atau pernyataan dari Pak Kapitra Ampera, kuasa hukum.
Komnas HAM menilainya seperti apa? Harus
Atau kemudian memang harus meminta keterangan langsung dari Rizik Sihab atau bagaimana ini, Pak?
Metode mencari informasi, fakta dan informasi ke pihak, termasuk ke Habib Rizieq, sebetulnya metodenya bisa bertemu langsung.
Apakah beliau datang ke Komnas HAM atau kemudian Komnas juga memeriksa di suatu tempat.
Atau bisa juga sebetulnya melalui surat, bisa juga melalui elektronik, misalnya telekonferensi dan macam-macam.
Nah, yang sekarang ditempuh oleh Komnas adalah kita bersurat.
Sekaligus juga tadi kita coba sepakati dengan tim untuk kemudian mencari waktu juga untuk melakukan.
Kalau belum sampai ke tanah air, untuk kemudian melakukan telekonferensi.
Itu sebetulnya bisa kita dokumentasikan menjadi sebuah alat bukti.
Tapi sebenarnya kita kalau berkaca dari kasus kasus lain misalnya, mungkin juga Komnas HAM sempat diajak untuk terlibat untuk menanganinya.
Misalnya ada seorang yang merasa dalam tanda kutip dizolimi secara hukum misalnya.
Kalau saya datang nanti pasti saya ditahan, pasti saya akan direkayasa bersalah, kriminalisasi dan lain sebagainya begitu.
Tapi apakah itu sebenarnya lebih baik ikuti dulu prosedurnya sambil mungkin misalnya Komnas melihat apakah ini ada kriminalisasi.
Pelanggaran HAM atau tidak begitu.
Ikuti saja proses hukumnya dulu ataukah memang nggak bisa untuk orang itu harus menjauh dulu dari penegak hukum?
Sebetulnya yang ideal kalau dalam sebuah negara hukum, idealnya memang harus mengikuti proses.
Komnas tentu akan melakukan kewenangan kita, misalnya untuk menyatakan bahwa ini orang dalam pemantauan Komnas.
Hmm.
Itu bisa kita lakukan.
Hanya memang tadi misalnya ada keluhan dari pengacara beliau misalnya.
Dan seperti yang saya sampaikan, memang Komnas tidak punya kewenangan untuk misalnya membuat rumah tahanan, rumah aman dan seterusnya.
Walaupun misalnya kalau terpaksa misalnya beliau kemudian mengalami, kan ini pihak yang sedang diawasi oleh Komnas.
Komnas sebetulnya bisa membuat rekomendasi ke LPSK untuk kemudian negara merumah amankan yang bersangkutan.
Ya, jadi dalam tahanan.
Tapi itu harus berkoordinasi dengan kepolisian.
Kita dengan LPSK.
Oh, dengan LPSK.
Tetapi memang tentu untuk sampai ke sana kita harus punya hasil evaluasi yang memadai untuk mengatakan bahwa.
Hasil pencarian informasi fakta yang
Bahwa dia memang ini korban.
nah kalau itu bisa kita lakukan
Itu bisa mengesampingkan penegakan hukumnya tidak? Proses hukumnya tidak?
Karena misalnya seperti sekarang misalnya polisi sedang melakukan panggilan ketiga, tidak kunjung datang juga.
Kemudian sudah menerbitkan surat untuk membawa ya, surat panggilan ketiga dan membawa tadi ya, membawa serta begitu.
Seperti yang dikatakan oleh Pak Kapitra sebenarnya.
Walaupun itu mengganti istilah penyebutan paksa.

Tentu kode etiknya tidak mencampuri kewenangan lembaga aparat penegak hukum yang lain, APH yang lain.
Hanya memang kalau kemudian sudah kita rumah amankan melalui LPSK.
Jadi Komnas membuat rekomendasi, kemudian LPSK merumah amankan.
Maka memang keselamatan secara fisik itu bisa dijamin oleh negara.
Tetapi proses hukum tentu.
Tapi sambil bisa diproses tidak oleh polisi?
Ya, bisa, karena itu Bisa diproses. Tetap bisa diproses ya?
Cuma tentu kalau misalnya itu semua orang bisa melihat.
Apa yang dikhawatirkan oleh pihak Habib Rizik misalnya, kemudian akan terjadi apa yang oleh Mas Indra disebut dengan penzoliman begitu ya.
Kan semua orang bisa mengawasi, misalnya begitu ya.
Proses yang tidak fair, yang tidak adil, yang tidak terbuka itu bisa diawasi.
Itu kalau misalnya sudah proses ini bisa kita awasi bersama.
Hanya memang sistem kita memang belum ditaati oleh semua.
Contoh misalnya, betul tadi Komnas mengalami itu.
Lembaga negara yang punya kewenangan.
Sebetulnya kita kan Komnas itu pengawas eksternal kepolisian.
Jadi Komnas itu sebagai lembaga negara yang independen.
Itu sebetulnya punya kewenangan untuk melakukan pengawasan.
Eksternal terhadap kepolisian.
Kita sudah bersurat ke Kapolri.
Dan diserahkan langsung.
Langsung kita serahkan.
Terima langsung oleh Kapolri dan tentu begini.
Itu Pak Maneger lihat sendiri tuh ya?
Tim kita ada dua orang yang ikut.
Dua orang yang bertemu waktu itu dan diserahkan langsung.
apa apa kata pak kapolri saat diserahkan
Ya tentu dia terima kan.
Nah, tentu kalau dalam administrasi yang bagus, dalam sebuah manajemen yang bagus.
Tentu itu sudah.
itu sangat internal mereka
Apakah Kapolri kemudian akan menyurati Makobrimob dan seterusnya?
Itu kan sangat internal mereka.
Kita datang, itu kemudian Makobrimobnya mengatakan.
Pak, belum ada surat.
Dari atasan kami.
Loh, ini surat kita ke Kapolri.
Loh, dari Kapolrinya belum datang.
Bapak belum ada pendamping.
Nah, coba ini yang kemudian memang membuat.
Artinya itu menurut Komnas HAM?
Tidak taat asas.
Tidak taat asas.
Komnas tentu sedang mempelajari apakah kemudian ini upaya menghalangi Komnas.
Ini sedang kita pelajari.
Apa namanya, administrasi itu Komnas harus melengkapi apa lagi gitu ya.
Kalau kemudian ini terbukti.
Kita patut diduga misalnya menghalangi pekerjaan Komnas untuk melakukan penyelidikan.
Maka tentu kewenangan Komnas kemudian menyatakan penyesalan yang mendalam ya ke kepolisian.
Kenapa kemudian ini terjadi?
Saat itu yang mau ditemuin siapa selain Al Khotot, apa Al Khotot saja?
Ada sebetulnya ada juga mahasiswa satu lagi, Zainuddin, yang juga masih di sana.
Jadi sebetulnya minimal dua target itu yang kita.
Tapi ini contoh untuk mengungkap yang penyelidikan atau penegakan hukum, proses hukum dalam kasus dugaan makar ya.
Oke, tapi dalam kasus Rizik Sihab yang disebutkan terkait dengan perbincangan elektronik yang dinilai mesum begitu ya.
Apa yang dilakukan Komnas HAM masih belum ada langkah sama sekali ya?
Karena tidak mungkin akan datang ke tempat Rizik Sihab yang mungkin berada di luar negeri sekarang begitu.
Pertama soal kasusnya ya. Soal kasusnya memang ini kan sedang ditangani oleh aparat hukum yang lain dan pidana yang lain.
Kita sebetulnya fokus ke kriminalisasi dalam bentuk makar. Karena mewah sekali tuduhan makar itu.
Coba misalnya Rahmawati yang tadi kita.
Hmm.
Secara fisik begitu.
Lalu ada mahasiswa, empat mahasiswa itu juga makar, skripsi aja belum selesai.
Jadi memang luar biasa ya.
Ini yang kemudian membuat kita apa iya kemudian stigma ini menjadi.
Jadi dulu Komnas kan punya pengalaman agak cukup panjang soal yang begini.
Misalnya dulu tahun 60-an.
Siapa pun yang berbeda dengan.
Rezim itu PKI.
Kemudian menjadi alat.
Tahun 80-an ketika.
Asas tunggal. Kemudian pemerintah juga.
Menciptakan stigma. Oh, ini.
Lalu tahun sekarang ini.
Muncul lagi ada stigma makar. Jadi siapa pun.
Yang kemudian berani mengkritik rezim.
Ini kemudian. Jadi.
Fokusnya bicara soal makar begitu ya.
Tapi untuk laporan yang terkait dengan kasus.
Rizik ini sampai sekarang masih belum.
Belum ada atau belum ada?
Atau sudah ada permintaan untuk itu, Pak?
Yang kasus yang Ya, Rizik ini.
Kalau makarnya sudah. Oke, kalau makarnya. Kalau makarnya.
Ini yang sedang kita telusuri. Tapi
Kalau kasus di luar tadi misalnya.
Ada disebut ketidakadilan dan lain sebagainya. Ya.
Itu belum masuk ke.
Kalau yang kasus.
Yang tadi misalnya.
Berkaitan konten apa.
Walaupun tentu Komnas tentu akan nanti.
Akan berpendapat misalnya.
Privat, sangat pribadi.
Dalam undang-undang anti pornografi.
Kita sebetulnya justru.
Kita undang-undang itu.
Sebetulnya sedang melindungi.
Orang yang jadi korban. Jadi misalnya.
Gini, ada urusan pribadi.
Begitu, itu yang mestinya dikejar.
Itu siapa yang menyebarkan? Gitu loh.
Nah, ini yang, tapi tentu sekali lagi.
Komnas tidak masuk.
Belum masuk ke wilayah itu.
Tapi kalau suatu saat nanti misalnya.
Komnas melihat itu. Dan
Dari perspektif HAM tentu kemudian nanti.
Komnas akan memberikan pandangan.
Baik, terima kasih Pak Maneger Nasution.
Perkembangan dari kasus yang menimpa oleh.
Rizik Sihab ini dan terima kasih telah hadir.
Di CNN Indonesia Prime News malam ini.
Malam. Assalamualaikum. Dan CNN Indonesia Prime News.
Masih akan segera kembali setelah jeda berikut ini.